Kita beralih ke sepak bola nasional, pembangunan Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah sudah hampir rampung.
Ditargetkan pada 9 September pembangunan stadion yang menghabiskan dana 300 miliar ini bisa diresmikan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Inilah gambar udara proses revitalisasi Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah pada Sabtu 3 Agustus.
Stadion yang sudah dibangun 87% ini adalah salah satu yang sangat megah di Indonesia.
Dan disebut-sebut sebagai Stadion Utama Gelora Bung Karno versi mini.
Dana 301 miliar rupiah yang dicairkan melalui Kementerian PUPR bakal menjadikan Stadion Manahan bangunan modern.
Diperkirakan pembangunan akan selesai pada September.
Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo mengatakan hal itu saat meninjau progres pembangunan Stadion Manahan Sabtu pagi.
Ia menyebut pada 9 September nanti stadion ini akan diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Soft launching dilakukan bertepatan dengan peringatan Hari Olahraga Nasional.
Pembangunan diperkirakan selesai pada akhir 2019 dan baru bisa digunakan pada awal 2020.
Kementerian PUPR itu maunya diresmikan tanggal 9 September.
Sekaligus dalam rangka memperingati Hari Olahraga Nasional.
Dan dari pelaksana pun 9 September juga siap.
Namun perlu saya sampaikan juga bahwa untuk landscape dan sebagainya itu belum selesai.
Namun kalau untuk stadionnya sudah.
Diresmikan tanggal 9 itu sudah siap.
Saat ini mencapai
Tetap on progress, tidak ada masalah. Tinggal penyelesaian.
Dengan
Tambah Daya itu selesai.
Beliau mau dicoba semua.
Komisioning sudah bisa semua.
Lampu total.
Wali Kota berharap masyarakat benar-benar menjaga Stadion Manahan.
Dan supporter dapat membangun.
yang terakhir adalah budaya yang hidup
Memiliki, merawat, menjaga, serta mengamankan.
Proses renovasi Stadion Manahan dimulai pada Agustus 2018.
Meski kapasitas stadion turun dari 24.000 menjadi 20.000 kursi.
Nantinya akan dilengkapi single seat.
Tribun penonton pun akan dihias motif batik kawung sebagai ciri khas budaya Solo.
Rancangan awal sebagai stadion Olimpiade membuat lintasan atletik tetap dipertahankan mengelilingi lapangan.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.